Nasional 2018 kembali hadir dengan melibatkan ratusan pelaku e-commerce.
Yang berbeda dari tahun sebelumnya, Harbolnas kali ini memberi ruang untuk produk lokal.
Lebih dari 300 e-commerce memberikan promo menarik kepada konsumen.
Para pelaku e-commerce memberikan penawaran menarik agar konsumen tertarik untuk membeli produk lokal.
Untuk tahun ini, Harbolnas dilaksanakan 2 hari, 11 hingga 12 Desember 2018.
Panitia Harbolnas menyediakan satu hari khusus untuk meningkatkan penjualan produk lokal dari pelaku UMKM di Indonesia.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka.
Yang saat ini berada di salah satu UMKM yang turut serta dalam gelaran Harbolnas 2017.
Selamat siang, Naya.
Naya, sebenarnya.
Ada alasan tertentu gitu kenapa pemerintah akhirnya atau kenapa para pelaku pasar ini harus mengajak para pelaku UMKM.
Untuk ikut serta dalam Hari Belanja Nasional ini?
Ya, selamat siang, Alfian.
Memang benar sekali, tentunya hari ini merupakan hari yang ditunggu-tunggu bagi masyarakat pecinta belanja online.
Karena memang hari ini merupakan hari terakhir atau bisa dikatakan puncak dari Hari Belanja Online Nasional 2018.
Dan yang berbeda adalah.
Dari tahun-tahun sebelumnya bahwa Hari Belanja Online Nasional tahun ini cukup berbeda.
Karena mendongkrak produsen-produsen lokal atau UMKM-UMKM ikut serta dalam euforia Harbolnas.
Hal itu dikarenakan memang seperti pernyataan dari Ketua Panitia Harbolnas.
Hal tersebut dilakukan untuk mendorong dan juga mendongkrak produk lokal.
Agar dapat bersaing dan juga menunjukkan produk-produknya.
Dan jadi.
Jadi lebih dikenal oleh masyarakat.
Salah satunya dengan atau melalui Harbolnas kali ini.
Saya saat ini berada di salah satu UMKM yang berada di daerah Ciledug.
Dan memang dengan adanya Harbolnas ini cukup membantu produk-produk lokal yang dihasilkan dari UMKM ini.
Seperti di depan saya ini.
Ada tas-tas lokal, Alfian.
Ini tas-tas lokal.
Yang ternyata omsetnya dari Harbolnas kemarin 11.11 itu yang memang diisi atau sengaja dibuat oleh panitia.
Selain itu juga, selain tas, di sini juga ada produk-produk lokal seperti aksesoris.
Yang diproduksi sendiri oleh pemiliknya yang bekerja sama juga dengan pengrajin-pengrajin di daerah.
Hal tersebut dilakukan untuk
Meningkatkan produk-produk lokal supaya lebih dikenal, kemudian juga bisa naik kelas.
Tapi tetap dilakukan beberapa promosi-promosi, salah satu di Harbolnas ini dengan harga-harga murah.
Dan juga dengan berbagai macam diskon.
Untuk lebih lengkapnya saya akan mencoba berbincang kepada pemilik UMKM ini untuk menanyakan seperti apa.
Euforia UMKM dalam menyambut Harbolnas kali ini.
selamat siang bu
Bu. Halo, halo siang. Ya, Ibu, ini kan Harbolnas.
Kali ini kan cukup berbeda.
Produk lokal cukup digiatkan kembali.
Seperti apa di Bu euforianya?
Kemudian impact-nya peningkatan penjualannya terhadap produk lokal sendiri?
Iya, tahun ini memang berbeda ya dengan tahun lalu karena tahun ini ada satu hari khusus untuk promo produk lokal.
Jadi ini kita gunakan kesempatan ini untuk branding produk-produk kita, merek-merek kita.
Jadi kita ikutkan dalam promo Harbolnas kemarin.
Jadi lumayan ada peningkatan yang sangat bagus.
Kadang produk lokal ini orang suka mempertanyakan kualitasnya.
Tadi saya lihat tasnya juga ternyata cukup baik kualitasnya.
Kemudian seperti apa nih Bu strateginya untuk bisa tetap bersaing?
Apalagi dengan Harbolnas ini dengan diskon-diskon dan promo. Seperti apa, Bu?
Jadi kita tetap berpatokan pada selera market ya, selera pasar.
Jadi kita berikan model-model yang selalu up to date, yang sesuai dengan yang lagi hit, yang lagi in sekarang.
Dan pastinya bahannya pun kita juga pilihkan yang sesuai dengan harga lah.
Jadi kita juga tidak membuat yang mahal banget, tapi kita lebih ke middle low marketnya.
Jadi harga kompetitif dan model-modelnya pun juga bagus, seperti itu yang digemarin.
Untuk Harbolnas kali ini berapa diskon yang ditawarkan kepada konsumen, kemudian sudah berapa persen?
Kalau diskonnya sendiri memang kita kasih cukup tinggi ya.
Bahkan ada beberapa produk yang kita diskon sampai 99%.
Jadi kita jual dengan harga Rp12 ada, Rp12.000 ada.
1.200 ada. Jadi.
Memang kita untuk promo, untuk menarik pelanggan dan memberikan kesan belanja yang menyenangkan selama Harbolnas ini.
Terima kasih banyak, Ibu, atas waktunya.
Ya, Alfian, bisa dilihat memang Harbolnas ini menjadi wadah sendiri untuk produk lokal untuk bisa maju dan juga bisa tetap bersaing dengan produk-produk impor lainnya.
Dan memang ditargetkan pertumbuhan atau Harbolnas kali ini mencapai transaksi 7 triliun rupiah.
Dan untuk produk lokal sendiri mencapai 1 triliun rupiah.
Baik, terima kasih.
Novanaya Antaka melaporkan langsung dari Ciledug, Tangerang.